Jumat malam, Komisi Pemberantasan Korupsi mengamankan 4 orang saat melakukan operasi tangkap tangan di Jakarta.
Salah satunya adalah Ketua DPD.
Dikutip dari cnnindonesia.com, selain seorang anggota DPD, ada 3 orang lainnya termasuk seorang anak kecil yang dibawa ke kantor KPK.
Ketua KPK Agus Raharjo membenarkan penangkapan anggota DPD tersebut terkait dugaan suap untuk memuluskan suatu proyek di daerah. Kuasa hukum.
Keluarga Ketua DPD Irman Gusman mendatangi gedung KPK Jakarta.
Tommy Singh yang mengaku sebagai kuasa hukum Irman menyatakan dirinya tak mengetahui tuduhan yang diarahkan kepada Irman Gusman.
Meski ia tegas mengatakan datang ke KPK untuk mendampingi Irman.
Saya sebagai penasihat hukum keluarga.
Sementara kita ingin memastikan apakah Pak Irman di atas alam atau bagaimana.
Setelah kita ketemu orang KPK.
Baru jelas ya.
Informasinya memang arahannya seperti apa, Pak?
Ya, makanya saya cari informasi. Terima kasih ya.